Lalu sejauh mana kesiapan dan kans Merpati Airlines ini bersaing di dunia aviasi?
Saat ini kita akan bahas bersama Ziva Narendra, Presiden Direktur Aviatori Indonesia.
Selamat malam, Mas Viva.
Selamat malam, selamat malam Ferdi.
Ya, Mas Viva, kalau kita lihat optimistis dari Merpati Airlines pasca putusan di Pengadilan Niaga kemarin,
Memang cukup membakar semangat mereka untuk memulai operasional kembali.
Apakah ini mungkin dalam waktu yang singkat ini, Mas Viva, atau bagaimana Anda melihat ini?
Ya, jadi kita sambut bersama dengan positif ya, kebangkitan dan juga lolosnya Merpati Nusantara Airlines dari PKPU kemarin.
Jadi ini adalah sebuah respons yang sangat positif dan kita mesti menyambut itu juga dengan positif.
Karena sebagaimana tadi Pak Direktur Utama sampaikan, langit Indonesia ini masih luas sekali.
Masih banyak area yang belum dilayani.
Namun tidak mengesampingkan kewajiban-kewajiban lama yang harus dipenuhi, antara lain adalah apa?
hutang dan tanggung jawab pada karyawan.
Kemudian tanggung jawab pada pihak ketiga.
Nah, yang ketiga yang tidak kalah penting adalah bagaimana bisnis model Merpati yang baru ini berbeda dengan model sebelum-sebelumnya.
Mungkin 10, 20, 30, bahkan 40 tahun yang lalu.
Karena pemetaan industri penerbangan Indonesia sejak 2014 sampai tahun 2018 sudah banyak berubah.
Ya, Mas Ziva, kalau kita lihat begitu banyak beban yang ditanggung sebelum memulai ini kembali.
Tapi kemudian suntikan dana mencapai 6,4 triliun begitu.
Apakah ini cukup untuk memikul beban-beban saat memulai nanti?
Pak, apakah juga ini bisa menjadi strategi?
Baru untuk memulai aktivitas Merpati Airline ini atau melihat pola aviasi yang sekarang juga sudah berubah begitu?
Nah, ada tiga langkah di sini.
Nomor satu adalah penjadwalan pembayaran kembali hutang-hutang atau tanggung jawab yang ada.
Ini adalah sebuah kesepakatan yang saya yakin sudah dibicarakan sebelumnya.
Mungkin akan di offsetkan 5 tahun, 10 tahun, bahkan sampai dengan 15 tahun.
Jadi nomor satu tanggung jawabnya adalah pengurangan pembebanan pembayaran hutang berjangka.
Kemudian yang kedua adalah karena kita memulai dengan kanvas yang baru.
Maka harus punya perhitungan capital expenditure atau capex yang cukup signifikan.
Paling tidak untuk menanggung 5 tahun pertama.
Nah, setelah capital expenditure itu ada yang namanya OPEX, operating expenditure.
Yaitu biaya operasional.
Nah, kalau kita lihat-lihat, 6,4 triliun rupiah itu sebetulnya bukan.
Jumlah yang itu cukup besar ya, tapi kalau tidak direncanakan itu bisa hilang dalam waktu cepat juga.
Jadi apa yang diharapkan di sini adalah mempunyai financial planning yang bisa bertahan paling tidak 5 tahun ke depan.
Dan juga yang sesuai dengan term dari investasi ini adalah merupakan rights issue.
Jadi dana akan diturunkan sesuai dengan kebutuhan operasional yang diajukan oleh direksi.
Kalau ini formula ini dijalankan dengan sangat optimal, saya yakin pertumbuhannya bisa sehat.
Artinya ada unsur optimis atau tidak dengan total nominal 6,4 triliun ini untuk memulai kembali?
Dan melihat persaingan-persaingan di dunia penerbangan yang saat ini juga model bisnisnya sudah berkompetisi cukup ketat begitu.
Mas Ziva melihat ini bagaimana target ke depan Merpati ini?
Ya, saya lihat ada optimisme di sini.
Di mana ada pangsa pasar yang dahulu Merpati pernah berjaya.
Yang sebaiknya dilihat kembali apakah pangsa pasar itu market share bisa didominasi oleh Merpati.
Berapa market share di pangsa pasar itu.
Ini sangat khususnya di penerbangan perintis ke area-area pelosok.
Kemudian di bandara-bandara kecil yang pertumbuhan daerahnya ini masih tertinggal.
Ini dulu adalah pangsa pasar terbesarnya Merpati.
Jadi harapan saya adalah ini tidak ditinggalkan.
Nah, kemudian yang kedua adalah dari pilihan armada pesawat.
Apakah mau bersaing dengan industri maskapai LCC atau low cost carrier atau full service yang lainnya?
Karena pilihan armada pesawat akan sangat berdampak kepada operating cost keseluruhan perusahaan tersebut.
Bukan hanya tipe pesawat, tapi variasi atau varian pesawat yang ada di dalam armadanya.
Biaya perawatan atau operasional antara satu tipe pesawat dengan tiga pesawat itu sangat berbeda sekali perhitungannya.
Ya, Mas Ziva, kalau kita lihat Merpati kan memang penerbangan plat merah begitu.
Garuda dan juga Citylink juga berbendera sama begitu.
Nah, ini apakah
Potensi untuk persaingan dan kompetisi ini juga akan terjadi nanti.
Dan apa dampaknya nanti terhadap kedua airline-airline yang milik BUMN ini?
Nah, kalau saya rasa kita udah bisa lebih jelas lihat pemetaannya ya.
Strateginya di antara bisa dibilang 3 plus 1 maskapai milik BUMN.
Itu apa saja.
Ada Garuda Indonesia, ada Citylink Indonesia, kemudian ada Merpati.
Di bawah maskapai.
Yang berjadwal.
Atau AOC 121.
Kemudian ada Pelita yang ada di Niaga Tak Berjadwal.
Masing-masing ini mestinya sudah punya pemetaan dan punya market share yang masing-masing unggul tanpa perlu bersaing satu sama lain.
Kalaupun bersaing, tidak perlu bersinggungan atau memakan market share satu sama lain.
Karena sangat luas sekali market share yang masih belum terlayani.
Contohnya misalnya katakan Merpati ingin masuk ke market LCGC.
Dengan tipe pesawat Rusia yang baru ini, maka jangan menduplikasi apa yang sudah dilakukan oleh Citilink.
Dan sebaliknya harus ada sportivitas dari Garuda dan Citilink.
Karena sama-sama di bawah kepemilikan BUMN, walaupun disinyalir nanti sahamnya mungkin ada yang dilepas.
Tapi harus diprotek supaya tidak saling memakan.
Baik, terima kasih Ziva Narendra, Presiden Direktur Aviatori Indonesia. Dari kabar Merpati Airlines yang akan mengudara lagi, berikut reaksi dari netizen di lini masa Twitter. Kita coba lihat dari @masdin, ini mencuit Merpati.
Berani beda begitu ya. Dan juga berikutnya ada dari Imam_Wibowo juga mencuit.
Garuda mengambil alih Sriwijaya dan Nam Air.
Lalu merpati akan muncul lagi.
Cerita bisnis aviasi Indonesia saat ini.
Selanjutnya @very_arai juga mencuit.
Yakin bisa bersaing dengan Lion Air.
Janji deh kalau pergi dan ada rute Merpati pasti akan nyoba.
Dan selanjutnya pasti berdasar experience dan.
@iwankecil mencuit kabar.
Dari dunia penerbangan hari ini.
Sriwijaya Air bakal dikelola oleh
Anak usaha Garuda yaitu.
Citilink. Entah ini nanti pakai.
Ganti nama atau enggak? Dan
Merpati Nusantara Airlines bakal.
Siap mengudara lagi. Wah.
Sebuah optimisme ya.